Aku sering bertanya-tanya dalam hati.
Di mana ya kira-kira ibu kandungku?
Aku bisa bertemu sama dia.
Bertemu sama wanita yang melahirkan aku.
Jadi selama ini ternyata.
Yang kamu pikirkan.
Kau mau kan jadi sahabat akrabku?
Aku akan cerita.
Seluruh isi hatiku sama kamu.
Sekarang udah punya mama kandung.
Jadi aku mulai nggak enak.
Kalau curhat ke dia.
Dan mengurangi waktunya bersama mamanya.
Tapi kamu jangan salah ngerti, Diari.
Perhatian Candy ke aku.
Sama sekali nggak berkurang.
Buktinya dia tetap mau nemenin aku.
Beli buku musik.
Juga ngajak aku pergi bareng mamanya.
Cuma aku kan harus tahu diri.
Aku nggak boleh mencuri kebahagiaan mereka berdua.
Kebahagiaan ibu dan anak.
Yang tertunda selama 13 tahun.
Kadang-kadang aku iri juga.
Aku jahat ya?
Sama temen sendiri kok iri.
Tapi aku jujur sama kamu.
Aku emang iri.
Aku sering bertanya-tanya dalam hati.
Aku bisa bertemu sama.
aku bisa bertemu dengan kamu
aku bisa bertemu dengan kamu
Bertemu sama wanita yang melahirkan aku.
Rani, minum susunya dulu, sayang.
Ma, Rani udah buru-buru.
Les pianonya udah telat. Tadi ketiduran, Mah.
Yaudah, Rani berangkat dulu ya, Ma ya.
Diary, aku sering bertanya-tanya dalam hati.
Apa sewaktu-waktu nanti aku bisa bertemu sama dia?
Bertemu sama wanita yang melahirkan aku.
Jadi selama ini ternyata yang kamu pikirkan.
Kalau suatu waktu nanti kamu bertemu dengan ibu kandung kamu.
Bagaimana dengan Mama?
Bagaimana dengan Mama Inge kamu, Reni?
Gue gak bisa ngendalin perasaan gue.
Gue berusaha ngelupain Candy.
Tapi akibatnya gue malah jadi kasar sama dia.
Dengan begini, gue jadi terbangun dari kelakuan gue yang ngaco.
Kalau sampai Candy yang ceria, Candy yang tabah bisa putus asa dan nangis.
Itu pasti karena gue udah keterlaluan banget.
Kamu kayaknya masih sedih mikirin Candy.
Apalagi yang bisa aku lakuin buat bikin kamu senyum lagi?
Selama beberapa hari ini.
Aku tuh berusaha ngelupain kamu.
Berusaha menghapus semua kenangan kita berdua.
Tapi ternyata susah banget, Ter.
Semakin aku berusaha ngelupain kamu.
Semakin aku jadi kangen sama kamu.
Aku emang bodoh ya, Ter.
Aku kangen sama kamu.
Sementara kamu gak peduli sama aku.
Aku selalu ingat sama kamu.
Mungkin kamu udah gak inget sama sekali sama aku.
Kalau dia bikin kamu kusut.
Berarti kamu masih punya rasa cemburu sama dia.
Kamu gak usah ngerasa cemburu karena dia kakak kamu sekarang.
Buat apa kamu cemburu lagi sama dia?
Yang selama ini buat aku sedih, yang buat aku sakit.
Karena aku tuh cemburu sama Angela.
Kenapa aku harus cemburu?
Lagi.
Aku tuh seneng.
Terry bakal punya cewek yang baik, cantik lagi.
Mulai sekarang aku nggak boleh cemburu lagi.
Angela, Angela.
Mudah-mudahan aja Terry bisa langgeng sama Angela.
Angel cocok banget sama Terry.
blah blah blah blah blah blah
Apa sih, Pe? Bilang aja alasan. Lu kagak mau deket.
Gue kan? Pin, bukannya gue.

Coba lu cium deh.
Kalau dicium kan bau pete campur terasi itu kan bikin orang pingsan jadi bangun, tahu kagak? Pete campur terasi bangunin orang pingsan.
Coba lu cium, lu cium. Nah, iya kan? Pinter juga lu. Oh, ternyata orang yang pingsan bisa bangun gara-gara nyium pete campur terasi.
Ya ampun, ya ampun. Membantu-membantu.
Aku kelihatannya bego, emang ternyata pinter juga ya.
Sekarang semutnya udah aku gantung deh.
Duh, aroma terasinya udah kecium.
Bau banget lagi.
Tapi nggak apa-apa deh.
Biar tampan cepet sadar.
Kamu udah nyium belum bau terasi campur petainya?
Kamu cepet sadar dong ya.
Soalnya aku kan pengen cepet-cepet kenalan sama kamu.
Wah, si Taman melek.
Jangan lemes dong, semangat.
Jalan hari ini.
Ken, kamu gak semangat banget sih, Ken.
Ren, si Candy biar semangat lagi tuh.
Tahu nih, Ken, yuk.
Mendingan sekarang kita jalan aja lagi.
Ayo Ken, semangat ya Ken.
Gue benci sama diri gue sendiri.
Gara-gara gue, Candy jadi sedih.
Gue emang jahat.
Gue emang jahat.